Aku akan tetap sholat dan menjalankan semua perintah Allah, Mas.
Oh, udah berani ngelawan lo ya?
Lo keluar dari rumah ini.
Dan gak boleh bawa apa pun.
Sekarang lo keluar.
Buang ini mukena.
Sama saja ada.
Gue gak mau lihat lagi.
Sebelum makan itu berdoa.
Biar rezekinya berkah.
Gak diambil setan, Mas.
Gak usah ngajarin gue.
Gak usah soalin.
Soal gak main. Makan.
Gua aja mau lo atur.
Keterlaluan lo.
Bapak jangan gitu sama ibu.
Diam kamu anak.
Anak kita loh, Mas.
Kabulkan permintaan saya, Tuan.
saya ingin menjadi kaya raya
saya ingin menjadi kaya raya
Saya ingin menjadi kaya raya.
Saya.
Saya sudah capek.
Hidup melarat, Tuan.
Kabulkan permintaan saya, Tuan.
Aku akan mengabulkan permohonanmu.
Mulai kamu bangun nanti.
Jangan melakukan ibadah sholat.
Tidak boleh di dalam rumah dilantunkan ayat Al-Quran.
Tidak boleh bersedekah dari uang yang berhasil kamu dapatkan.
Tidurnya begitu? Mas, Mas Rudi, Mas, bangun, Mas.

Astagfirullahaladzim, Mas.
Mas Rudi kenapa ngeliatin aku kayak gitu, Mas?
Siapa nyuruh lo sholat? Siapa nyuruh lo sholat?
Mas kerasukan ya, Mas?
Gue gak kerasukan.
Mulai sekarang.
Lu nggak boleh sholat di rumah.
di rumah ini
Sholat itu perintah Allah dan hukumnya wajib.
Gue gak peduli.
Kalau kita meninggalkan, itu dosa besar, Mas.
Pokoknya gue nggak mau lo sholat.
Lu ngaji atau ibadah apa pun di rumah ini.
Gak pakai tapi-tapian.
Aku sebagai manusia muslim.
Aku akan tetap sholat dan menjalankan semua perintah Allah, Mas.
Oh, udah berani ngelawan lo ya?
Lo keluar dari rumah ini.
Dan gak boleh bawa apa pun.
Sekarang lo keluar.
Buang ini mukena.
Gue gak mau lihat lagi.
Jadi, Pak Zubair.
Yang dulu pernah.
Atasan kita, dia.
Ketemu lo. Ya udah.
Zubair sekarang aja yuk.
Gimana? Mat. Ya, Pak. Tolong. Kabar, Pak. Itu kopi dua, enggak, tiga buat sekalian kamu ya. Siap, Pak. Pak, ini.
Proyek Bapak semua. Saya sengaja manggil kamu kemari karena saya sedang membutuhkan beberapa
Orang untuk mandor di sini. Bapak mau ngangkat saya jadi mandor? Oh iya. Saya berharap kamu bisa
Bergabung di proyek saya. Ya. Saya janji saya akan bekerja dengan maksimal. Ini 10 juta tanda janji.
Uang transport buat kamu. Anggap saja tanda jadi bahwa kamu sudah bergabung di proyek saya.
Mulai besok, gue udah dapat pekerjaan. Gue bakal jadi mandor.
Semua orang bakal hormatin gue dan manggil gue Mandor Rudi. Alhamdulillah, aku ikut senang.
Mas. Tidak boleh di dalam rumah dilantunkan ayat Al-Quran. Itu syarat utama. Kalau syarat
Utama kamu langgar, kamu akan terima ganjarannya. Ini nih. Hah? Lo ngomong apa barusan?
Kalau lo mau kaya, jangan pernah sholat, jangan pernah ngaji, jangan pernah sedekah. Sama jangan
Suka ngomong-ngomong pakai nama apa itu? Mas, rezeki ini datangnya dari Allah. Jadi kita bersyukur.
Sama Allah itu lebih berkah. Ibu saja nggak usah ceramah. Kita rajin sholat. Kaya. Gak. Melarat.
Kita nggak boleh menyembah selain Allah. Itu namanya syirik. Dan balasannya adalah neraka jahanam, Mas.
Kalau gue bilang nggak pernah mau ngerti. Sekarang terserah. Lo mau ikut aturan gue atau silakan lo keluar. Tapi ingat ya, jangan bawa
Aku akan turutin semua kemauan Mas.
Tapi aku minta tolong, Mas, jangan pernah pisahin aku sama Mia.
Lo harus nurut sama gue. Kalau lo nggak nurut, keluar.
Apa yang terjadi sama Mas Rudi?
Ya Allah.
Mau ke toilet, Mas. Mas Rudi lagi ngapain di situ, Mas? Kok ada asap sama bunga-bunga, Mas?
Kasih gue aja lo. Gue lagi ngelakuin ritual biar kita kaya.
Astagfirullahaladzim, Mas. Insaf, Mas, sadar, Mas.
Itu perbuatan syirik.
Nanti Allah murka, Mas.
Lo bener-bener gak bisa dibilangin ya?
Berapa kali gue ngomong sama lo, jangan bawa-bawa agama ke dalam rumah ini.
Lagi pula gue ngelakuin ini semua.
Buat lu, buat Nia.
Dan buat kita jadi kaya.
Gue gak mau lagi direndahin sama orang-orang.
Gue pengen jadi kaya raya.
Jadi ini alasan selama ini.
Aku sama Mia nggak boleh sholat, nggak boleh ngaji, nggak boleh ibadah.
Lo gak usah ceramah sama gue. Ja.
Lagian lo ngapain malam-malam lewat sini?
Toilet. Masuk lo ya.
gak usah keluar gak usah lagi lu ya
Ganggu gue ritual aja.
Mas Rudi, tolong buka, Mas. Waduh, waduh.
Keluarga yang harmonis nih.
Mudah-mudahan sih harmonis terus.
Walaupun nanti bakal tinggal di jalanan.
tunggu tunggu tunggu
Ah, enggak kok. Kami cuma mengingatkan.
Kalau beberapa hari lagi kan awal bulan.
Lagian situ kan janji.
Kalau mau bayar kontrakannya sekaligus 5 bulan.
Kelamaan nunggu bulan depan.
Duit gue sekarang banyak.
Gue bayar sekarang.
Jangan pernah berani-beraninya lo ngeremehin gue lagi.